Dari sederet prestasi kontingen Indonesia di Asian Games 2018 lalu,
Terdapat satu nama yang cukup mencuri perhatian publik.
Dialah Hanifan Yudani Kusuma.
Salah satu atlet pencaksilat Indonesia yang turut menyumbang medali emas.
Selain prestasinya, aksinya merangkul kedua calon presiden Pilpres 2019.
Menjadi buah bibir masyarakat Indonesia.
Tak sedikit pujian yang diterima Hanifan.
Karena aksinya secara simbolis dinilai meredam dikotomi politik di tanah air.
Tak sampai di situ, atlet asal Jawa Barat ini juga menjadi sorotan.
Setelah dalam siaran langsung sebuah stasiun televisi.
Ia memberanikan diri melamar sang kekasih.
Yang juga peraih medali emas, Pipit Kamelia.
Lengkap rasanya bagi Hanifan melewati momen Asian Games 2018 lalu.
Medali emas, bertunangan dengan sang kekasih.
Dan tentunya bonus dari pemerintah atas prestasinya yang membanggakan. Nah, itu dia pemirsa ya, Hanifan.
Pahlawan kita ya, salah seorang pahlawan kita di Asian Games yang kemarin berhasil membawa emas. Dan kalau kita lihat sekilas ini hidup Hanifan ini terlihat kayak sempurna banget ya. Iya, medali emas sudah dikalungkan, calon istri juga sudah dapatkan. Iya. Kira-kira apalagi ya targetnya dia untuk karir dalam olahraganya. Sudah datang di studio.
Hanifan Yunadi Kusuma dan sang ibu.
Ibu Dewi Yanti Kosasi.
Ini mukanya sumringah banget ini.
Iya, tunggu tunggu tunggu.
Sebelum bahas yang lainnya.
Lamar Pipit secara on air emang udah izin sama ibu?
Udah izin belum, Bu?
Ya mungkin itu apa ya, keberanian dia aja.
Untung modal kawin udah ada ya.
Nggak mikir lagi.
Gimana gimana rencana berikutnya nih setelah dapat medali emas?
Ini sekarang kita lihat medali emasnya juga.
Wah, berkilau-kilau dari sini ya.
Rencananya Hanifan ke depan kayak gimana nih, Hanifan?
Ya mungkin yang terdekat.
Hanif bersama keluarga.
Mau melaksanakan haji dan umroh.
Mungkin yang selanjutnya.
Hanif juga alhamdulillah oleh pemerintah.
Sudah dijanjikan untuk PNS.
Ya, alhamdulillah juga Hanif juga mungkin.
Ke depannya untuk terus menabung, menabung.
Untuk kehidupan Hanif di masa yang akan datang. Amin.
Semoga terus terjaga begitu ya Hanif.
Kenapa yang pertama kali terfikirkan sama Hanifan adalah
Menghajikan orang tua.
Itu kenapa yang pertama kali Hanifah?
Itu menjadi sebuah.
Buat Hanif sebuah kebanggaan juga, kebahagiaan.
Siapa sih orang yang gak mau menghajikan?
Atau mengumrohkan kedua orang tua.
Itu sebuah cita-cita hidup Hanif di dunia itu seperti itu gitu kan.
Membahagiakan kedua orang tua.
Dan itu juga sudah jadi janji Hanif sama Allah gitu.
Kalau Hanif juara Asian Games.
Dan akhirnya lo step by step.
Mewujudkan itu semua.
Hanif akan lakukan itu juga.
Langsung nazarnya mudah-mudahan terpenuhi segera ya.
Kalau untuk masalah masuk ke dunia pencak silat.
Dengar-dengar kan dari kecil katanya.
Bahkan sekolah dasar udah ikutan.
Yang memotivasi memang karena keluarga darahnya pencak silat atau
Ya pertama itu, kedua juga.
Hanif juga dari kecil sering diajak-ajak.
Kalau ada pertandingan, kalau mama atau abah.
Karena Hanif nyebutnya Abah ya ke Papa.
Suka ikut-ikut ngelatih juga.
Mama ngelatih, Hanif ikut latihan.
Mama tanding Hanif liatin pernah gitu kan.
Kadang ada juga kasetnya jadi termotivasi juga.
Jadi ikut sendiri-sendiri awalnya dulu di rumah ya?
Iya, jadi lama kelamaan udah jadi mendarah daging aja gitu.
Karena ibu juga dulu kan.
Peraih medali emas juga ya, Ibu.
Wah, hebat juga ini dua-duanya.
Gimana sosok ibu menginspirasi seorang Hanifan itu seperti apa sih?
Inspirasi Hanif juga gitu.
Dia juga salah satu dari cerita pelatih yang dulunya galak.
Dia tuh salah satu orang yang disiplin.
Nggak pernah ada takut lawannya padahal tinggi-tinggi.
Makan dia sepundaknya lawan gitu.

Memberanikan diri untuk menggapai cita-citanya gitu kan.
Dengan mentalnya yang kuat, dengan.
Hanif sama Mah juga di.
Mama baik, cuman dia tegas gitu orangnya.
Kalau A ya A, nggak usah AB gitu.
Harus sesuai begitu ya.
Kalau ibu sendiri melihat sekarang Hanif sudah berhasil meraih medali emas di Asian Games seperti apa?
Tentunya kalau saya sebagai orang tua.
Tentu sangat bangga.
Karena sebetulnya cita-cita saya.
Menjadi seorang ibu itu tidak terlalu muluk-muluk gitu ya.
Saya hanya berdoa saja kepada Allah.
Saya ingin mempunyai anak yang soleh.
Jadi tidak muluk-muluk.
Ingin anak yang harus begini begini, tidak.
Tidak seperti itu.
Mungkin kalaupun diberikan itu saya rasa adalah bonus ya.
Bonus dari Allah gitu.
Karena walau bagaimanapun juga.
Saya harus selalu mensyukuri apa yang saya terima gitu.
Apa pun itu bentuknya harus saya syukuri.
Tidak menyangka gitu ya.
Anak saya bisa seperti ini.
Karena saya tuh pernah ngobrol sama bapaknya.
Bahwa Hanif itu tadinya tahun 2018 ini baru akan dipromosikan.
Dalam artian dipertandingkan di tingkat Porda.
Daerah. Daerah, ya. Jauh sekali skalanya.
Tapi setelah dia mengikuti O2SN.
Kemudian dia kawinkan pada tahun yang sama 2015.
Juara Popnas juga.
Setelah itu dia dipantau oleh dari Pengda.
Untuk diseleksikan dengan.
Juara yang lain. Juara yang lain.
Yang sebelumnya yang lebih senior. Gitu.
Ternyata dia lolos. Gitu.
Jadi dari berbagai seleksi itu.
Dia bisa mengatasi.
Makanya kadang-kadang saya dengan suami tuh.
Kadang-kadang bertatap muka begini.
Bengong gitu ya.
Kok bisa ya?
Hanya selalu mengatakan.
Kok bisa ya?
Tuh anak kamu.
Jadi kita juga seperti yang tidak percaya gitu ya.
Kok bisa ya sejauh ini yang diberikan.
Padahal kan kita hanya mempersiapkan 2018 ini.
Baru Polda saja. Gitu.
Jadi ibu sekarang.
Apa ya, di awang-awang begitu ya Bu ya.
Jadi percaya nggak percaya gitu ya.
Anak kayak begini.
Nggak ada percaya, ada tidak.
Saya punya rasa yakin begini.
Dia tuh kan pede orangnya.
Pede banget gitu.
Kemudian kayaknya.
Apa yang dia lakukan itu memang mengalir dari hatinya saja.
Kami itu tidak ada neko-neko.
Mengalir apa yang ada dalam hati kita masing-masing gitu.
Jadi mengekspresikannya seperti itulah gitu.
Kalau di lapangan kelihatannya garang banget ya Hanif ini.
Kalau di rumah gimana, Bu?
Ah, enggak, kalau di rumah biasa aja, anak biasa.
Kan anak bungsu.
Biasanya anak bungsu kan manja.
Ya memang kalau dia muda.
Memang beda dengan kakaknya.
Dia lebih manja karena memang.
Saya punya sejarah proses hamil dia dengan kelahirannya dia.
Gimana tuh, Bu, kalau boleh cerita?
Jadi pada saat saya hamil dia itu.
Setelah saya berhenti tahun 96.
Saya kan terakhir PON itu.
Kemudian saya hamil.
Dia tuh saya melakukan apa.
Mengalami suatu pendarahan yang luar biasa hebat gitu kan.
Harus dibuang lah.
Karena saking hebat luar biasanya, ya itulah.
Dia kebelit ali-ali juga gitu kan.
Jadi ya mungkin kedekatan batinnya itu memang lebih dari yang lain.
Karena waktu bapaknya ikut pelatnas.
Itu kan 3 tahun berturut-turut tuh ya.
Saya hanya berdua kan.
Kakaknya kebetulan ikut pesantren.
Saya hanya berdua.
Jadi kita ngobrol berdua.
Makan sepiring berdua.
Kadang-kadang berkelahi berdua gitu kan.
Jadi di rumah tuh cuma berdua aja.
Jadi saking dekatnya gitu.
Anaknya udah kayak begini ya, Bu, ya.
Tapi saya ada kekhawatiran juga tadinya.
Kan biasanya anak manja itu tidak mandiri gitu kan.
Saya kan biasa menjemput dia dari SD, SMP sampai SMA tuh.
Saya selalu khawatir kalau dia ada di jalan sendirian.
Tetapi begitu dilepas sedikit demi sedikit itu.
Dia ternyata mampu gitu.
Kemudian lepas dari saya juga.
Dia perlahan-lahan juga dia mampu.
Ternyata mungkin ke apa ya?
Manjanya tuh tidak paten-paten banget gitu ya.
Jadi tidak selalu ingin ibunya ada gitu.
Mungkin karena sama ibu aja sayang gitu ya jadinya ya.
Bu, ini kan kita melepaskan Hanifan.
Dari potret seorang anak begitu, Bu.
Tetapi Hanifan ini kan sekarang dilihat oleh masyarakat ya.
Ini lebih dari seorang anak gitu ya.
Kemarin meraih medali emas.
Lalu ada satu peristiwa yang sangat epik sekali ya.
Yang membuat Pak Jokowi, Presiden Jokowi.
Dan juga Pak Prabowo berpelukan bersama-sama.
Dan itu fotonya ada di mana-mana.
Dan itu karena spontanitas dari seorang Hanifan begitu.
Ibu sebagai seorang ibu.
Sekarang melihat itu anak saya itu yang melakukan itu tuh, Bu.
Itu apa yang Ibu rasakan?
Apa yang Ibu pikirkan?
Pada saat itu kan saya di VIP ya.
Di sebelah podium ini.
Saya juga tidak menyangka.
Karena kan saya dekat sekali.
Tiba-tiba dia apa namanya, sudah berkeliling.
Tiba-tiba penonton semua kan tepuk tangan.
Saya melihat ke kiri.
Itu kenapa adek?
Bah, itu kenapa Ade? Pas.
Saya nggak nyangka kalau dia kok seberani itu gitu kan.
Ngapain dia peluk-peluk lagi?
Kan saya heran juga.
Maksudnya apa gitu kan.
Ya mungkin ya itulah yang tadi saya bilang.
Dia itu ikhlas aja.
Jujur saja dalam hatinya.
Untuk mengekspresikan perasaannya.
Jadi kadang-kadang kan tidak bisa di apa ya, tidak bisa direkayasa.
Pada saat bahagia ya dia ekspresikan.
Pada saat dia sedih juga dia mungkin bersedih gitu.
Saya juga heran.
Cuman saya bilang aduh takut juga gitu.
Khawatir ada gitu ya.
Tapi mudah-mudahan pandangan dari masyarakat.
Dan seluruh bangsa Indonesia itu positif.
Memang anak saya ini tidak ada maksud apa-apa.
Hanya spontanitas saja.
Sejauh ini sih positif ya.
Apa yang mendorong Hanifan seperti itu?
Dilihat orang-orang hebat gitu kan.
Jadi Hanif terpacu juga.
Kebetulan juga Hanifan di ronde 3 kalah.
Di 32 detik terakhir itu.
Poinnya kalah karena dikurangin poin kan.
Nah, tiba-tiba Bapak Presiden datang.
Dengan Bapak Prabowo kan.
Pas Hanif di sudut netral.
Ada mereka masa Hanif mau kalah gitu kan.
Nah, setelah menang.
Alif secara spontan saking terharunya.
Kelewatan juga gitu kan.
Tiba-tiba naik aja ke atas gitu kan.
Minta salaman langsung peluk gitu kan.
Hanif juga nggak berpikir.
Oh, jadi kamu naik sendiri aja langsung gitu ya? Iya.
Kalau biasa-biasa kan salaman juga kan takut sama presiden kan.
Kemarin nggak ada takutnya gitu kan.
Langsung aja main gabruk aja.
Langsung peluk aja lah ya. Udah.
udah deh nggak mikir lagi
Yang penting ini ekspresi kemenangan saya gitu ya.
Kalau saya juga mau dong nih lihat.
Biasanya kan kalau pencak silat tuh kuda-kuda.
Saya mau lihat kuda-kudanya Ibu Dewi.
Ini kuda-kudanya Ibu Dewi.
Yang udah lama beberapa tahun.
udah langsung lagi
Kan suka berantem sama Hanifan.
Gimana Boleh gak? Kuda-kudanya gimana nih?
Boleh, berarti harus ke bawah nih ya.
Karena terakhir.
Kuda-kuda emak-emak nih.
Kuda-kuda emak-emak.
Tapi Bu katanya sempat melatih juga kan, Bu, ya?
Boleh. Di bawah, di bawah di sini. Oh, sini.
Sampai tahun berapa Ibu melatih?
dua ribu dua belas tahun itu terakhir
Oke, jadi masih hangat lah ya.
Coba Hanif sama Ibu Hanif agak maju.
Ceritanya kuda-kuda, pasang kuda-kuda.
Jangan rantai beneran loh ya.
Ini gimana, Bu? Oke, 3,
2, 1, silahkan. Wow, aduh, takut ada ini nih.
Oh gitu jadinya. Iya. Jadi.
Saya nggak bayangin ya.
Kalau Hanifah dulu bandel.
Hanifan kamu balas.
Iya.
Bareng sama Ibu Dewi.
Bareng sama Hanif.
Mudah-mudahan targetnya tercapai.
Semoga nanti juga ada emas juga ya buat kita ya.
Terima kasih ya Ibu Dewi.
Terima kasih juga Hanifan sudah hadir di.
dan juga berbincang bersama kita
Dan juga berbincang bersama kami di sini.
Untuk pemirsa di rumah juga.
Sebuah inspirasi yang sederhana sekali.
Dari sebuah keluarga kecil.
Tetapi besar hasilnya untuk negara.
Iya, itu dia.
Dan dibicarakan di mana-mana ya.